Ada sesuatu yang disembunyikan.
Oleh mereka berdua.
Ampun Gusti Prabu.
Aku juga diserang oleh orang yang sama.
Dia memiliki ilmu tertinggi.
Aku juga mengalami.
Kau
Kau
apakah yang kami
Kalian mau kulepaskan? Mau.
Ada satu cara mudah.
Jika kalian ingin lepas dari sini.
Asal kalian mau bersumpah setia kepadaku.
Sebagai upah dari sumpah setia itu.
Kalian akan kujadikan prajurit Windu Harang.
Dan menyerbu Pajajaran.

Kalian akan kujamin mati membusuk di penjara ini.
Tapi kalau kalian ingin menjadi prajurit,
Kalian akan tetap hidup.
Kalian akan dapat gaji.
Dan kalau kalian mati, kalian akan mati sebagai pahlawan.
Kami bersumpah.

Kami ingin menjadi prajurit Herrera.
Aku senang kalian masih bisa berpikir dengan waras.
Tunggu hari kebebasan.
Ayo kita pergi dari sini.
Kalian kembali dengan selamat.
Saya.
Nurjati, bagaimana bisa Syekh bisa bertemu dengan mereka?
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Alhamdulillah, hamba dan Senopati Sancang Lodaya.
Bertemu dengan Balapati, Raden Surawisesa, dan Nimas Kumaladewi.
Di saat perbatasan kota raja.
Sehingga kami membawa mereka ke istana Gusti Prabu.
Putraku Surawisesa.
Dari mana saja kau?
Kenapa baru tiba di istana?
Raka Mukian Satu telah memberitahu ayahan.
Jika kau telah meninggalkan Gunung Puntang.
2 hari yang lalu.
Di tengah perjalanan.
Ada pendekar yang sangat sakti.
Sampai dia bisa mencuri obat itu.
Benarkah apa yang dikatakan?
Benar sekali, Gusti Prabu.
Kami bertemu dengan pendekar misterius.
Dia melukai Raden Surawisesa.
Dan juga melukaiku.
Aku tidak percaya.
Dengan apa yang dikatakan oleh Balapati.
Dan juga Surawisesa.
Ada sesuatu yang disembunyikan.
Oleh mereka berdua.
Aku juga diserang oleh orang yang sama.
Dia memiliki ilmu tertinggi.
Aku juga mengalami luka dalam.
Aku sepertinya sudah salah sangka.
Karena aku tahu.
Kumala Dewi bukanlah orang.
Yang suka berbohong.
Ingin bertemu Ibunda Kentring Manik.
Hai para
Kumpul kalian semua.

Siapa kalian? Dan dari
suara suara salabi
setelah that pun
Hidup kalian.
Menjadi lebih sejahtera dan lebih enak.
Apa maksud Kisanak?
Aku akan mengajak kalian dan warga kampung untuk menjadi prajuritku.
Dan bersama-sama melakukan pemberontakan.
Kami tidak bisa mengkhianati Pajajaran.
Kami tidak akan.
Baiklah, kalau kalian tidak mau.
Aku akan memaksa kalian.
Sampai kalian bersedia menjadi prajurit.
Beri mereka pelajaran.
Aku tidak apa-apa, Ibunda.
Aku hanya kena serangan yang sangat menyakitkan.
Kamu pasti akan baik-baik saja.
Kalau begitu, mari ke ruangan ibunda.
Ibunda akan segera mengobatimu.
Jadi nggak enak kalau ngerepotin begini atuh Aki.
Keun wae Nyi Iroh.
Memang sudah kewajiban saya teh.
Harus melayani tamu kerajaan.
Apalagi tamunya teh seperti kamu istimewa.
Aduh, ganteng begini.